Korban luka dalam gempa dengan magnitudo 6,8 di Maroko dievakuasi menggunakan helikopter pada Selasa.
Para korban dievakuasi dari wilayah pedesaan Talat Nyaakub yang terkena dampak paling parah.
Sejumlah korban yang terluka dipindahkan dari ambulans untuk selanjutnya dievakuasi menggunakan helikopter.
Termasuk di antaranya wanita dan anak-anak.
Berdasarkan laporan televisi pemerintah setempat, jumlah korban tewas akibat gempa dahsyat yang melanda wilayah pegunungan High Atlas pada Jumat malam.
Telah meningkat menjadi 2.901 jiwa.
Sementara jumlah korban yang terluka juga meningkat lebih dari dua kali lipat, yakni menjadi 5.530 orang.
Gempa tersebut merupakan gempa paling mematikan di Maroko sejak 1960 dan menjadi yang paling dahsyat dalam lebih dari satu abad. Raja Maroko Muhammad Kinam mengunjungi para korban luka di salah